Berdasarkan Perwal Nomor 66 Tahun 2021 tentang tarif pelayanan parkir, kenaikan tarif parkir
Dibagi menjadi tiga zona. Untuk kawasan pusat kota, tarif parkir mobil sebesar Rp5.000 dan motor
Untuk kawasan penyangga, yakni kawasan di sekitar pusat kota, tarif parkir mobil
Dan motor Rp2.000. Sedangkan kawasan pinggiran, yaitu kawasan yang berbatasan dengan
Kabupaten dan kota tetangga, tarif parkir mobil Rp3.000 dan motor Rp2.000. Sedangkan
Sebelumnya, tarif parkir berlaku sama di semua kawasan, yakni Rp3.000 untuk mobil dan
Rupiah untuk motor. Guna memberikan pelayanan yang maksimal pada masyarakat seiring dengan naiknya
Tarif parkir, fasilitas parkir akan diperbaiki. Salah satunya di basement alun-alun Kota Bandung.
Yang kini sudah dipugar. Keberadaan juru parkir liar pun tak luput dari penertiban Dinas Perhubungan.
Guna menciptakan rasa aman dan nyaman bagi masyarakat. Kota Bandung tuh semakin sumpek gitu.
Macet di mana-mana. Ya mudah-mudahan atau mungkin ini cara yang pertama gitu bisa mengurai kemacetan.
Bisa menjaga supaya orang-orang yang main ke Kota Bandung tuh tidak mempergunakan kendaraan pribadi.
Karena semakin tidak parkir di bahu jalan, semakin lancar itu kendaraan-kendaraan yang ada di kota.
Parkir diharapkan dapat meningkatkan pendapatan asli daerah atau PAD Kota Bandung dan untuk mengajak
Masyarakat menggunakan moda transportasi umum. Kenaikan tarif parkir ini pun ditanggapi beragam.
Oleh sejumlah warga Kota Bandung. Nggak usah, soalnya kan kita juga dalam pandemi ini kan pemasukan kurang.
Gitu kan, mas harus naik juga, semua naik. Tapi kalau bagi saya, sehari itu parkir bisa sampai 10 kali gitu.
Ya sekarang naik 1.000 aja satu kali, kan 10 kali udah 10.000. Ya gitu, keberatan ya.
Terus fasilitasnya bagus juga didukung, kita oke. Tapi kalau kayak sekarang mah jangan dulu deh.
Dosen Departemen Administrasi Publik FISIP Unpad menilai kenaikan tarif pelayanan parkir ini merupakan hal yang positif.
Karena dapat menjadi salah satu sumber dana bagi pendapatan asli daerah Kota Bandung.
Namun hal ini perlu dibarengi dengan tata kelola yang baik.
Bandung itu sudah cukup besar investasi di bidang mesin parkir nih.
Dan investasi di bidang mesin parkir ini sudah, apa ya, sudah saya lupa lagi, mungkin 3-4 tahun.
Nah, oleh karena itu sebetulnya harusnya bisa terintegrasi dengan itu.
Nah, tapi persoalannya ini bukan masalah proses digitalisasi atau masinerinya ya.
Jadi kalau misalnya ada masalah sosial di sini yang harus diselesaikan dulu oleh pemerintah Kota Bandung.
Jadi masalah sosial itu misalnya ya tadi ya oknum-oknum.
Yang mengambil pungutan liar di situ gitu di daerah tersebut.
Dan ini harus ada bekerjasama dengan teman-teman aparat gitu ya.
Pada tahun 2022 mendatang, pendapatan parkir di Kota Bandung ditargetkan mencapai 25 miliar rupiah.
Naik 1 miliar rupiah dari tahun 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.